Ke mana dia ya? Oh, atau lebih baik aku tunggu di sini aja. Itu Aini. Mama kan yang nyuruh dia pergi dari sini. Iya kan, Ma? Enggak. Mama nggak nyuruh dia pergi. Bohong, Ma. Mama nggak usah bohongin aku lagi, Ma. Sekarang Mama kasih tahu, Ma. Di mana dia
Sekarang? Di mana, Ma? Terserah deh kalau kamu mikir begitu. Tapi sekarang lihat, seharusnya kamu
Bisa buka mata. Mana? Mana papa kamu itu? Kalau memang dia betul-betul sayang sama kamu, kalau dia betul-betul ingin menemui kamu, seharusnya dia masih ada di
Di sini. Dia pasti akan menunggu kamu berapa lama pun. Sekarang lihat buktinya. Dia nggak ada di sini kan? Ayolah Rizky, apalagi sih yang kamu cari dari orang itu? Udahlah, lebih baik.
Sekarang kamu lanjutkan hidup kamu dan lupakan dia. Enggak, Ma. Aku akan terus cari Papa. Mama sekarang mendingan pergi dari sini, Ma.
Karena Mama emang cuma bisa ngacauin aku, Ma. Ngacauin hidup aku, Ma. Terserah. Kamu tuh memang bener-bener keras kepala. Pokoknya sekarang Mama udah nggak mau peduli.
Sama kamu lagi. Kata pelayan di dalam, Papa juga nggak ke sana. Semua orang di dalam juga nggak lihat Papa. Jadi Papa ke mana ya?
Masa papa pergi gitu aja? Bukannya papa juga pengen banget ketemu sama aku? Apa betul yang dibilang mama? Enggak, enggak. Mama bilang gitu karena pasti pengen ngadu domba.
Aku sama papa. Aku yakin kepergian papa ini pasti karena campur tangan mama. Aku akan tunggu di sini. Aku yakin papa pasti akan datang. Rizky, kalau yang dari tadi aku dengar omongan kamu sama mama kamu, kayaknya orang yang sekarang kamu cari itu orang yang dari dulu kamu cari ya? Iya. Tadi
Aku sempat ketemu sama orang itu di sini. Tapi tiba-tiba aku lihat kamu di TV. Dan aku langsung ke kamu. Dan aku lebih memilih menolong Amira.
Daripada pergi sama papa. Rizky, aku benar-benar ngerasa bersalah banget sama
Kamu soal kejadian perampokan tadi, Ki. Gara-gara aku kamu jadi kehilangan orang yang
Kamu cari-cari. Terus kamu jadi sampai luka kayak gini, Ki. Padahal kamu gak perlu ngelakuin ini buat aku, Rizky. Aku benar-benar minta maaf, Ki. Aku menyesal banget udah bikin kamu kayak gini. Aneh. Aku emang
Sedih pisah lagi sama papa. Tapi kenapa sama sekali nggak ada perasaan sesal ya? Apa
Karena aku melakukannya demi Amira. Amira, kamu jangan minta maaf sama aku. Kamu jangan nyesel juga. Karena aku
Aku sama sekali nggak pernah nyesel kok ngelakuin ini semua. Emang sih, kalau dipikirin tindakan aku ini kelihatan bodoh ya.
Tapi kalau misalnya kita ngelakuin sesuatu buat orang yang berarti kan jadi kelihatan wajar kan?
sampai jumpa di video selanjutnya
Satpam, Rizky minta supir taksi nganterin dia ke sekitar sini. Ya udah kita mencar aja ya, Man. Aku ke sana. Oke, aku ke sana. Aku Eh, Arman, Mira, Ngapain lu di sini? Oke, ikut gue. Aduh. Non! Non Zaira! Ini orangnya. Non! Ki, kamu gak apa-apa kan, Ki? Tadi aku lihat di berita kalau kamu diserang.
Sama perampok. Terus tadi aku ke rumah sakit.
Katanya kamu udah gak ada.
non sehira itu kebal kusam buat lu
Malam sebentar. Amira, kamu nggak apa-apa kan? Kamu nggak diapa-apain kan sama perampok itu? Aku nggak apa-apa.
Maksud lo apa ya? Narik-narik gue tadi. Lo nggak lihat? Gue lagi ngobrol sama Amira. Gue cuma nggak mau Non Zahira tuh sedih lagi. Lo udah perasaan.
Kenapa sih, Ki? Lo tuh ngomong apa sih? Emang gue pernah janji-janji sama dia? Emang gue pernah?
Ngomong suka sama dia? Enggak. Jadi terus kewajiban gue jaga-jaga perasaan dia lah, apalah. Iya, tapi lu kan belum kenal sama dia.
Lu deketin dong. Biar lu lebih tahu. Eh, Ki, Non Zaira tuh orangnya baik banget. Oke, dia orang terbaik yang pernah gue.
Kenal. Dia orangnya lembut, dia perhatian. Kalau deket dia, lu pasti ngerasa nyaman. Lu pasti suka kok sama dia. Lu tuh konyol ya. Kalau lo nyaman, kalau lo ngerasa nyaman, ya lo ambil.
Tadi kan Rizky ada di sini bersama Amira.
Apa Arman cemburu ya karena hal itu?
Ini ada apa sih sebenarnya?
Yaudahlah, mendingan lo berdua pulang deh.
Gue udah gak apa-apa.
Makasih ya, udah datang.
Rizky, aku tahu sekarang.
Orang yang kamu cari-cari dari tadi itu maksudnya cewek yang kamu cintain kan?
Tadi kamu juga bilang yang berarti.
Itu berarti dia kan?
Cewek yang kamu cintai?
Ya, untung aja, Ki.
Tadi aku pikir orang yang berarti itu aku.
Untung aja tadi aku belum ngomong apa-apa sama kamu.
Ya maksudnya aku tadi belum terlalu GR.
Rizky tunggu, Ki.
Loh, Mas Prabu kok belum keluar ya?
Ke mana dia ya?
Atau lebih baik aku tunggu di sini aja.
Aku

udah veel lama colaborasinya boleh ya